Satu calon haji asal Embarkasi Solo meninggal dunia di Madinah pada hari Kamis waktu Arab Saudi.
Calon haji asal kloter 3 dari Kabupaten Demak ini meninggal dunia diduga karena sakit jantung.
Kabar meninggalnya satu calon haji asal Embarkasi Solo yang meninggal dunia di Madinah, Arab Saudi.
Dikonfirmasi oleh PPIH Embarkasi Solo.
Jemaah haji yang meninggal dunia bernama Suprapto bin Tarlim Kertowijoyo, usia 53 tahun.
Suprapto meninggal dunia pada Kamis 25 Mei 2023 pukul 3.30 dini hari waktu Arab Saudi.
Penyebab Suprapto meninggal diduga karena gagal jantung sesaat setelah berada di penginapan di Madinah.
Jenazah Suprapto akan dimakamkan di tempat pemakaman Bakhi, Madinah.
PPIH Embarkasi Solo menyatakan pemerintah akan membadal hajikan almarhum Suprapto sebelum pelaksanaan wukuf.
Beliau mendarat di Madinah dini hari jam
Kisaran waktunya tuh di sekitar jam 3.30 waktu Arab Saudi.
Itu diinformasikan sudah tidak ada.
Jadi beliau dinyatakan wafat di sekitar jam 3.30 waktu Arab Saudi.